Senin pagi, kondisi dan suasana di Mapolsek Ciracas sudah kondusif.
Pelayanan masyarakat pun tetap berjalan seperti biasa.
Apel harian juga terlihat dilaksanakan oleh polisi di Polsek Ciracas sekitar pukul 8 pagi.
Kondisi dipastikan sudah aman dan terkendali.
Masyarakat pun diharapkan bisa tenang dan tidak khawatir.
Pengusutan kasus pengerusakan di Mapolres Ciracas ini juga masih terus dilakukan.